Alina, gimana sih rasanya tinggal sendiri di kosan?
Ya kayak gini lah, sepi.
Berarti yang Risa bilang kamu anaknya manja itu salah dong ya?
Kamu tuh mandiri. Buktinya kamu bisa tinggal sendirian di kosan.
Ya iyalah, itu Risanya aja yang rese.
Kok lo betah banget sih temenan sama dia?
Ada apa, Mak?
Itu, orang itu.
Mbak Pia di mana orangnya?
Itu di sini, Ratna.
Kalau orang itu adalah orang yang menculik anak Ratna.
Kamu gak bakalan lupa wajah laki-laki itu.
Ayo Datu, kita temui penjahat itu sekarang.
Mereka mau ngapain mereka ke sini?
Diam di tempat. Bergeser satu langkah, akan kulumpuhkan kau.
orang ini merasa lengas seret
Tuh, apa?
Apakah orang ini yang telah menculik
Anaknya Ratna.
Datuak. Bana.
Iko nan lah manculi.
Di mana? Di mana anak saya yang kau culik? Di mana dia?
Saya sama sekali nggak mengerti apa yang kalian bicarakan ini.
Kalau kalah urang no.
Nan alah manculik anak rajo jo Ratna.
Saya bukan sindikat penculik anak.
Saya nggak mengerti.
Ya.
apa akan akan jadi
Gebuk.
Aduh, ampun. Ampun, aduh, ampun, aduh.
Saya tidak menculik anak.
Saya tidak menculik anak itu.
mereka o ambung ya
saya tidak tahu datuk
Jangan bunuh saya, Datuk.
Ada, Datuk, jangan bunuh saya, Datuk.
Yang membawa anak Rajo Langit.
Pastilah bukan orang biasa.
Sedangkan laki-laki ini begitu lemah.
Ampun Datuk, jangan bunuh saya Datuk.
Pastikan kalau bukan saya yang menculik anak itu.
Bilang pada mereka.
Kalau bukan saya yang menculik anak itu.
Bukan saya kan, Mak?
Yang menculik anak itu.
setelah ampun liek liek lagi

Setelah ambo liek-liek lagi.
Sepertinya memang bukan dia orangnya, Datuk.
setelah ampun liek liek lagi
Ambo salah urang.
Maafkan saya, Datuk.
Tapi tadi Alma yakin.
Ama bilang kalau dia yang menculik anak saya.
Ayah.
benar kan datuk
Maafkan ambo.
Benarkan Datuk?
Kalau bukan saya orang yang kalian cari.
saya akan mencari
Permisi.
Itu.
Aku merasa.
Akan.
Besar pada orang itu.
Tapi aku belum bisa memastikannya.
Aku pamit dulu.
Rasanya tinggal sendiri di kosan?
Ya kayak gini lah.
Berarti yang Risa bilang kamu anaknya manja itu salah dong ya?
Kamu tuh mandiri.
Buktinya kamu bisa tinggal sendirian di kosan.
Itu Risanya aja yang rese.
Kok lo betah banget sih temenan sama dia?
Di mana? Di pintu. Kok pintunya kebuka?
Kita lihat. Gak ada siapa-siapa, Kay.
Udah yuk kita masuk aja.
Aku yakin banget tadi ada yang ngintip kita.
Itu anak buahnya.
Kidayun yang mau nangkap kita.
Buat pancingan Sakti.
Ayo. Kamu denger gak sesuatu dari kamar ini?
Aduh, kayak gak mungkin di kamar ini.
Ini udah lama kosong tau gak?
Tapi aku dengar ada suara tutupan pintu.
Ya mungkin kamar lain kan banyak.
Kita lihat sendiri kan.
Di sini tuh tadi gak ada siapa-siapa.
Dan suaranya tuh deket banget sama pintu ini.
Kayak percuma kamarnya kosong.
Gak mungkin ada orang di dalamnya.
Ya udah coba kita lihat dulu.
Gak dikunci kan?
Bagaimana mungkin Pak Kasbul bisa ada di sini?
Baru sadar aku.
Kalau dia ngekos juga di sini.
Kenapa kalian ketakutan begitu melihat saya?
Apa kalian belum pernah melihat saya sebelumnya?
Ya udah kita masuk dulu ya, Pak.
Pak Kasbul kok bisa di sini sih?
Bokap gue ngekos juga.
Rumah saya sedang direnovasi.
Jadi untuk sementara waktu.
Istri dan anak saya.
Saya ungsikan dulu ke kampung.
Dan waktu saya mencari kos-kosan di dekat kampus.
Kebetulan saya menemukan kos-kosan ini.
Apa kalian berdua kos juga di sini?
Cuma teman saya aja yang ngekos.
Dosen aneh ini pasti nipu.
Kalau kita kebetulan satu kos-kosan.
Oh iya, kayak gue baru ingat.
Misi, Pak.
Ayo masuk, masuk buruan.
Gue gak habis pikir deh sama itu dosen.
Eh, kakek gue pernah bilang sama gue.
Buat gak deket-deket sama itu orang.
Kayak kamu juga pernah bilang kayak gitu ke aku.
Tapi aku bingung.
Dia gak ngasih tahu bahayanya tuh kayak gimana.
Emang lo gak ngeliat apa, Kay?
Di kampus juga sebenarnya gue cuma acting aja sih sama dia.
Terus gak suka.
Kalau aku sih mikirnya beda.
Aku rasa dia bukan orang macem-macem deh.
Aku juga pernah curiga sih sama dia.
Pas kaki dia pincang.
Kayaknya orangnya baik.
Atau jangan-jangan kakek kamu salah lihat orang.
Gak mungkin lah, Kay.
Lagian ya, kakek gue tuh gak akan ngomongin orang.
Kalau nggak penting-penting banget.
Orang nanya tentang orang tua gue aja ke dia.
Bakal disuruh nanya langsung kok.
Kayak gimana dong, gue gak nyaman tinggal sebelahan sama itu orang.